Pintar. Pakai ilmu padi. Semakin berisi, semakin merunduk. Seperti saya contohnya. Walaupun ilmu saya tertinggi, tapi mana pernah saya menyombongkan diri.
Saya selalu rendah hati.
Iya, Pak Ustadz.
Sudah masuk waktu.
Iya, Pak Ustadz. Allah.
Kalau nggak besok atau lusa, Engkom berangkat ke Jakarta.
Nanti di Jakarta teh di tempat penampungan sementara dulu.
Terus dikasih pelatihan.
2 bulan pelatihan, berangkat deh.
Kamu yakin di sana aman?
Ari si ibu mah gak usah ngomong kayak gitu.
Doain yang baik-baik aja.
Pokoknya nanti kalau engkau muda di sana.
Tiap bulannya Engkom juga kirimin uang buat ibu.
Mungkin Dede juga jadi jarang ke sini.
Soalnya emak teh udah gak bisa ditinggal.
Kemarin aja emak teh udah main ke jalan raya.
Astagfirullahaladzim.
Aa kalau bener-bener sayang sama Dede.
Aa teh harus ambil keputusan.
Kalau gitu Dede pulang dulu ya.
5 menit lagi.
Aa teh harus paham kondisinya emak.
Satu menit.
Sobri cuma pengen mandangin wajah dede cantik.
Teh pada ke mana ya si Aceng, Akum?
Sepi gak ada akum sama Aceh.
Saya cari-cari, Kum, ke mana aja tuh.
Kamu sendirian saja?
Iya, dari tadi juga sendirian.
Tapi kan sekarang ada kamu jadi berdua tuh kum.
Nanti kalau ulang tahun Jeniper dirayain di mana ya?
Terserah kamu doi.
Kalau kamu jawabnya terserah, saya jadi bingung, Kum.
Aceng bercanda ah. Saya mah sekarang nggak kaget.
Kok dia ketawa ya?
Tuh kan, kamu seujon, Ceng, baru datang. Kita lagi ngomongin Jeniper ulang tahun.
Jeniper mulu yang diomongin.
Ngomongin Dadang kenapa sih?
Anaknya mau dirayakan di mana ulang tahunnya?
Oh, ulang tahun.
Udah gak usah pusing-pusing, bikin aja di restoran cepat saji.
Dadang gak bakal datang tuh. Kan dia gak akan bisa pamer, ya nggak?
Enak, Kum, ada AC-nya.
Mendingan di rumah kamu saja, Doi. Jadi saya bisa masak.
Iya juga sih.
Kalau di rumah saya mah nanti kayak di Cibarengkok.
Baru ngadain ulang tahun longsor.
Ih, kamu kalau ngomong mah sembarangan. Nanti kalau benar-benar begitu bagaimana?
Iya, Kum. Astagfirullah, astagfirullah, ya Allah, ya Allah.
Ini ngomongin ulang tahun Jennifer.
Oh, pesta ulang tahun.
Ini Aceng nomor satu, datang lebih awal, makan paling banyak, kadonya 2000.

Yang begitu, Dang.
Waktu ulang tahunnya si Febri kamu kasih apa coba?
Ngasih selamat aja kan.
Eh, kamu jangan asal menuduh.
Itu saya teh sebetulnya mau ngasih kado.
Aku yang tidak boleh. Ini ada orangnya.
Dang, yang paling penting itu teh kehadiran kamu.
Kado mah tidak penting.
Terus dia bilang lagi, yang saya utamakan itulah hal-hal yang penting.
Yang tidak penting tidak usah dipikirin.
Makanya ngerti bahasa.
Masih sedikit, Dang.
Itu bahasa basinya aku, makanya begaul, tahu tata krama.
Tata krama.
Ceng, jangan ngomongin masalah tata krama sama saya, Ceng.
Waktu sunatan si Edward kamu ngasih apa sama orang-orang? Hah?
Bala-bala udah 2 hari.
Dang, sunat teh wajib hukumnya.
Kalau acaranya nggak harus dibikin.
Pestanya tidak perlu.
Kamu bilang pestanya tidak perlu.
Pesta tidak perlu, tapi orang-orang datang suruh bawa amplop.
Itu namanya apa, Aceng?
Cuma ngasih 10.000 aja ngedumel.
Kesian deh kamu dah.
Mending saya kasih 10.000.
Saya beli di luar itu gorengan.
Lebih enak 10.000 dapat sekeranjang.
Kamu juga pulangnya bawa kresek, apa itu isinya semuanya? Apa?
Bala-bala dari saya kan?
Kamu tahu dari mana itu bala-bala?
Itu ada bala-bala, ada pisang goreng, ada tahu goreng.
Itu kan dari saya semua.
Enak aja itu bala-bala mah saya beli sendiri.
Bukan dari tempat kamu.
Bicarakan.
kita bicara alisan saja gimana
Kamu ngapain sini?
Kamu ngerjain saya, Doi.
Ngapain tidur di sini barusan?
Kok tidur saya lihat kamu berantem.
Gak mungkin lihat berantem.
kamu turun turun sama aja
Ini sama aja ngerjain itu judulnya.
Kamu malah nyerocos.
Lu berdua ribut.
Kan kalau ada yang ribut mendingan saya tonton.
Ce, mau beli sugar?
Anak saya masih pakai ASI.
Ini teh bukan buat anaknya tapi buat Cece, bagus.
Ce, Cice mau nggak kerja ke luar negeri?
Gak langsung berangkat besok, Ce.
Kan diurus dulu.
Dipilih mau ke negara mana.
Itu teh butuh waktu.
Emangnya umurnya berapa sekarang?
Umur 9 bulan, Neng.
Nah kan, Ce.
Kalau diurus-urusnya itu selesai 3 bulan, berarti si kecil teh udah 1 tahun.
Udah bisa lepas asi.
Pengennya sih, Neng, nyusuin sampai 1,5 tahun, Neng.
Kalau udah 1 tahun mah butuh susu formula juga buat tambahan, Ce.
Saya emang gak bisa pisah jauh dari anak, Neng.
Semua ibu juga gak ada yang mau pisah dari anaknya.
Tapi teh ini buat masa depannya, Ce.
Cici gak pingin apa?
Anaknya nanti teh jadi dokter, jadi insinyur.
Neng sendiri nggak jadi dokter?
Nah, itu, Ce.
Mama saya teh nyeselnya sampai sekarang.
Coba aja dulu mama saya teh berangkat.
Sekarang teh saya teh pasti udah jadi dokter, Ce.
Jangan sampai Cece teh nyesel kayak mama saya.
Timur Tengah teh sekarang lagi dibangun.
Terus tak ada Korea, Jepang, Hongkong, Singapura.
Emang persyaratannya apa aja, Neng?
Cuman fotokopi KTP, kartu keluarga, sama surat izin dari suami.
sampai jumpa lagi